Mumun, Bang Jali tolong. Kenapa, kenapa?
Kenapa, kenapa, kenapa, kenapa?
Ibu, Mbak Mumun, ibu.
Aduh Non, ibu teh mendadak jatuh dari kamar mandi.
Allah, kenapa bisa? Terus di mana? Di mana?
masuk sekarang ayo di dalam
oh itu oh itu
jomong itu ya
Mbak tolong angkatin kakinya. Ayo. Mun, makasih banyak ya.
Gara-gara kamu, tante bisa juara di lomba karaoke.
Tante, itu kan berkat tante juga.
Selain tante punya bakat, tante itu tuh latihannya keras, ya kan?
Iya bener, Bu, ibu emang hebat.
Tokcer deh pokoknya.
Bar, kamu tahu gak? Mama hari ini seneng banget.
Mama menang lomba karaoke.
Wah, Tante menang nih. Asik, selamat ya Tante.
Aku yakin emang tante yang pasti yang menang.
Tante kan jago banget karaoke.
Selamatnya jangan ke tante, tapi ke Mumun.
Mumun itu guru nyanyinya tante loh.
Selain itu, Mumun itu orangnya mandiri banget.
Dia hari-harinya kuliah sambil ngamen nyanyi lagu-lagu dangdut.
Oh iya, kamu sebaiknya meniru gayanya dia, hidupnya dia.
Mama ngomong apaan sih?
Kagak, Tante, biasa aja.
Ibu, ini makanannya teh sudah datang.
Makanannya udah datang. Yuk, bareng-bareng kita makan.
Yuk, Momon. Ayo.
Gimana sih, Jal?
Masa mogok lagi?
Eh Mun, roman-romannya mamanya Bara tuh mau ngejodohin lu sama anaknya tuh.
Kenapa amit-amit? Barang kan ganteng.
Eh, ganteng tapi kalau hatinya busuk bakal apaan?
Emon, lu jangan segitunya kali.
Nih, jarak.
Antara cinta dan benci itu tipis banget, kayak busi nih.
Terus maksudnya apa?
Begitu nyala, apinya membara.
Idih, ngaco ya.
Udah buruan deh beresin deh daripada lu nyerocos mulu tuh kayak mercon.
Bukannya dibenerin nih motor. Buruan dong ah.
Gini, bisa aja hari ini lu bilang benci, benci, benci.
Tapi besok lu jatuh cinta, cinta mati sama dia, lu bakalan klepek-klepek tau.
Nih orang bener-bener ya, bukannya dibenerin nih motornya, benerin gak?
Udah beres semua, Meng?
Beres, Bang, siap.
Hari ini kita ada jadwal di kelurahan.
Yalah Mun, Mun, lu jadi artis juga belum, udah lupa jadwal.
Hari ini tuh kita diundang Pak Lurah acara sunatan masal di kelurahan.

Beres kalau itu mah. Paling kalau Pak Lurah yang undang nih, lagunya nggak jauh-jauh dari Foggy Cell.
Judulnya Digoda. Kalau nggak gitu lagunya Jangan-Jangan dari Barbecue. Barbecue, bukan. Baby.
You. Yang bener, udah siap belum?
Lu liat dah.
Kayak si Iem ya.
Iya, Mun. Kayaknya si Iem minta tolong tuh.
Kenapa tuh dia teriak-teriak?
Yaudah tolongin yuk.
Bang Mumun, Bang Jali tolongin.
Kenapa, kenapa, kenapa, kenapa, kenapa?
Ibu, ibu, non ibu.
Ibu, Mbak Mumun, ibu.
Aduh Non, ibu-ibu teh mendadak jatuh dari kamar mandi.
Allah, kenapa bisa? Terus di mana? Di mana? Ayo di dalam.
Lu tolong angkatin palanya.
Ayo, Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, Ibu, kenapa Ibu teh bisa jatuh atuh?
Apa? Mama di rumah sakit, Mbok?
Iya, Mas Bara, sekarang teh ibu lagi diantar ke rumah sakit.
Terus yang nganterin ke rumah sakit siapa, Mbok?
Mbak Mumun, Mas Bara.
Ya udah deh, Mbok. Makasih ya, Mbok ya.
Eh, Mumun, kamu ada di mana sekarang nih?
Udah banyak warga pada nunggu ini nih.
Saya tadi mendadak ada tetangga yang sakit.
Jadi Mumun harus nemenin dia dulu ke rumah sakit nganterin.
Kasianan soalnya, Pak.
Bisa pada ngamuk semua warga ini.
Oh, gini aja Pak, saya kirim asisten saya dulu ke sana.
Jadi nanti biar saya susul.
Terserahlah, Mun. Yang penting gerobak dangdutnya.
Kamu datangin dulu biar aman.
Lu tolong datang duluan tuh ke kelurahan ya.
Lu puterin deh tuh lagu-lagu kayak apa.
Terus kalau misalkan ada warga yang mau karaoke lo kasih ya.
Pokoknya lo lama-lamain aja, tungguin sampai gue datang.
Yaudah, gue berangkat ya. Iya.
Eh, Mon, nyokap gue gimana?
Tadi udah diperiksa kok nyokap lo sama dokter.
Terus kata dokter apa?
Hipertensi tuh nyokap lu.
Yaudah deh, gue ke dalam dulu ya. Iya.
Terima kasih ya.
Kamu memang anak yang baik.
Ngomong-ngomong, gimana acara kamu di kelurahan?
Alhamdulillah sih beres, lancar Tante.
Terus tante bagaimana tuh? Udah enakan badannya?
Alhamdulillah, Mun, sekarang udah enakan.
Syukur deh kalau begitu, Tante.
Tapi ini maaf-maaf ya, Mumun bukan yang ngajarin nih.
Tapi kalau bisa, mulai sekarang tante kurangin deh tuh makan yang berlemak-lemak, minyak-minyakan gitu ya.
Ya bisa diganti sama sayur, sama buah, makanan berserat.
Jadi kalau misalkan nanti tante gak enak badan tuh tensinya gak cepet naik.
Ih, si tante mah bisa aja.
Gila, selama ini gue salah banget tentang Mumun.
Gue jadi malu.
Senengnya bisa deket sama kamu, Mun.
Selain kamu bisa menghibur, kamu juga selalu perhatikan kesehatan tante.
Iya, Tante. Aduh, jadi kagak enak nih.
Halo Mon, ini gue Bara.
Bara, ini nomor lo?
Iya, Mon, ini nomor gue. Di save ya?
Iya pasti. Kok lu belum tidur sih, Bar?
Terus nyokap lu gimana?
Nyokap gue udah tidur tadi, habis minum obat soalnya.
Iyalah pasti.
Eh iya, ini gue cuman mau ngingetin aja ya, gue gak maksud buat ngatur nih.
Jangan yang kadar kolesterolnya tinggi ya.
Soalnya tuh bisa macu tensinya dia yang terkesianan kalau kumat lagi, ye.
Siap, Ibu Dokter.
Iya, lu mah dikasih tahu malah ngeledekin gue.
Siapa yang ngeledek? Gue itu muji.
Lucu kali ya kalau misalkan nanti lo jadi dokter, pasien lo nggak mau diperiksa, terus lo nyanyi dangdut.
Gue yang ada kegemporan tuh kalau misalkan gue itu periksain pasien gue sama gue nyanyi dangdut.
Gue mana bisa ngontrol dua-duanya, lu juga ada-ada aja sih, Bar.
Tapi gue salut loh sama lo.
Lo bisa nyari duit sendiri dengan ngamen, tapi kuliah lo masih jalan, kedokteran lagi.
Ya, bukan bisa kuliah apalagi kedokteran gitu karena beasiswa.
Kalau duit sendiri mah gue mana punya. Tahu sendiri.
Tapi gue salut sama lo.
Yaudah deh, Mon. Ah, udah malam. Sampai ketemu besok di kampus ya. Iya, dadah.